Ketegangan antara puluhan mahasiswa dan Satpol PP terjadi di gedung
DPRD Asahan, Sumatera Utara pada Rabu siang. Petugas Satpol PP memblokade ruang kerja anggota
DPRD. Mahasiswa yang memaksa masuk akhirnya terlibat saling dorong dengan petugas.
Bergaya ala pocong dan membawa spanduk, mahasiswa yang tergabung dalam Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah.
Menuntut segera dibatalkannya anggaran belanja rumah dinas Bupati.
Senilai 2,2 miliar.
Serta anggaran belanja baju dinas DPRD senilai 577 juta rupiah.
Hingga aksi selesai, tak satu pun perwakilan DPRD Asahan.
Yang menemui mahasiswa.
Jika tuntutan tidak dipenuhi,
Mahasiswa berjanji akan menggelar aksi yang lebih besar.
Adu mulut antara warga Desa Bumi Mulyo.
Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Dengan pihak pengelola pabrik sepatu ini terjadi pada Rabu siang.
Warga menuntut dilibatkan dalam pengerjaan.
Maupun pengelolaan lahan parkir pabrik sepatu.
Aksi ini nyaris berakhir ricuh.
Karena warga berkeras.
Tetap memblokade akses masuk area parkir pabrik.
Yang sedang dalam pengerjaan.
Selama ini kan kita warga nuntut.
Buat ikut kerja di sini.
Pihak sono itu mempersulit kita.
Walaupun kita sudah sesuai prosedur.
Sudah mengajukan proposal.
Sudah sesuai lewat desa dan lain-lain sudah lengkap.
Puluhan mahasiswa yang ditahan masuk di depan gedung DPRD.
Kabupaten Pandeglang, Banten.
Terlibat saling dorong dan adu mulut.
Dengan petugas pada Rabu siang.
Dalam aksinya, mahasiswa menuntut pihak DPRD.
Mengawasi proyek jalan Kabupaten Mantap Betul.
Yang menelan anggaran mencapai Rp110,5 miliar.
Upaya ini tidak mendapat respon dari anggota dewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.